Yaudah kalau gitu aku ke sana dulu ya.
Bisa tolong kirim segera, saya akan kirim alamatnya.
Uya, buka. Buka gerbangnya cepetan.
Siap, Mbak Andin.
Ya elah. Semoga ambulansnya udah datang. Cepetan ya.
Mbak Andin mau ke mana?
Tadi dia ngomong katanya mesen ambulan.
Tadi pagi aku ke apartemen kamu yang lama, tapi kamu gak ada di sana.
Aku ke sini deh.
Mau ngapain ke sini?
Aku sebenarnya pengen bahas tentang penyakit mama sih sama kamu, Al.
Ngobrolnya boleh di atas aja nggak? Soalnya nggak enak di sini.
Jangan lama tapi ya.
Saya sibuk soalnya.
Iya, aku tahu kok kamu sibuk.

Semua akan baik-baik aja kok, Ma.
Papa gak akan kenapa-napa kok, Ma.
Ma, udah Ma, tenang, tenang, Ma.
Maaf, Ibu silakan tunggu di luar ya, biar kami periksa.
Baik, Ibu, silakan tunggu di luar ya, Bu ya.
Andin, Andin, Mama takut sekali, Andin.
Mama takut sekali sayang.
Tapi kita berdoa aja semoga papa baik-baik aja ya.
Mudah-mudahan Papa gak apa-apa ya.
Mama yang biasanya selalu terlihat marah dan benci sama aku.
Untuk pertama kali mama nangis di pelukan aku.
apa sih lah cobalah

Jadi mau bahas
Bukannya udah ada dokternya?
Lagian kamu kan dokter spesialis yang hebat.
Harusnya punya link dokter yang hebat juga dong.
Kamu tuh gak berubah ya, Al.
Masih aja kaku sama perempuan.
Aku lupa ngasih tau mas Al.
Aku telepon Mas Al dulu deh.
Kamu tahu sendiri kan mama aku itu lagi cancer.
Dan kita nggak ada yang tahu ke depannya itu bakalan gimana.
Mungkin ada harapan dari mamah aku.

di rumah sakit sejahtera
Aku
saya kesana sekarang

maaf saya harus pergi ada urusan penting
Halo. Mas, Mas, Papa pingsan.
Mas. Sekarang Papa lagi ada di rumah sakit. Di mana?
kemarin juga gitu
Ya udah, kamu tunggu di sana ya. Saya ke sana.
Sekarang. Hati-hati.
Saya harus pergi, ada urusan penting. Loh, gitu ya?
Kemarin juga gitu.
Kok ada di ruangannya?
Selamat pagi, Pak.
Yang mau tes DNA.
Ya, kita datang sini mau tes DNA.
Oke, kalau begitu mana sampel darah atau rambut bayi yang mau dites DNA?
Kita datang sini memang mau tes DNA.
Tapi yang mau dites DNA.
Itu bayi yang dikandung sama istri saya.
Bayinya masih dalam kandungan, Pak.
Masih trimester awal kandungan, Bu.
Bagaimana kondisi kandungan Ibu?
Apa pernah mengalami pendarahan atau kandungannya lemah mungkin?
Beberapa hari yang lalu.
Saya mengalami pendarahan.
Jadi begini ya, Pak Nino, Bu Elsa.
Tes DNA saat janin masih dalam kandungan itu akan memberi resiko pada janin.
Apalagi kalau kandungannya lemah.
Terus kapan kita bisa melakukan tes DNA nya?
Saran saya, lakukan tes DNA setelah bayinya lahir, Pak.
Ya udah, berarti kita akan ke sini lagi setelah bayi ini lahir.
terus kita bisa melakukan tes dna setelah bayinya
terus kita bisa melakukan tes dna setelah bayinya
ya udah berarti kita akan kesini lagi setelah bayinya lahir pak
ya udah berarti kita akan kesini lagi setelah bayinya lahir pak
ya udah berarti kita akan kesini lagi setelah bayinya lahir pak
ya udah berarti kita akan kesini lagi setelah bayinya lahir pak
ya udah berarti kita akan kesini lagi setelah bayinya lahir pak
ya udah berarti kita akan kesini lagi setelah bayinya lahir pak
ya udah berarti kita akan kesini lagi setelah bayinya lahir pak
ya udah berarti kita akan kesini lagi setelah bayinya lahir pak
ya udah berarti kita akan kesini lagi setelah bayinya lahir pak
ya udah berarti kita akan kesini lagi setelah bayinya lahir pak
Mama gak tahu harus gimana, Ndin.
Mama gak mau ngeliat papa sakit kayak begini.
Mama takut, Din.
Udah, Ma, udah.
Yang penting sekarang.
Kita berdoa aja semoga papa bisa cepat sembuh ya.
Telepon Al. Udah, Ma. Sayang, sayang sebentar. Karena tes DNA-nya di
Lahir, berarti kita bisa dong. Aku masih ingin kita pisah rumah. Aku nggak mau pisah sama kamu, sayang.
Harusnya kamu pikir dong.
Aku gak bisa jauh-jauh dari kamu, sayang.
Aku butuh kamu.
Aku gak mau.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
Ini udah berapa kali kamu bohongin aku.
Bahkan sampai sekarang pun.
Aku nggak pernah tahu.
Kata-kata mana yang jujur keluar dari mulut kamu?
Kamu tuh bener-bener keterlaluan ya.
Oh, Ibu, baik baik.
Ibu dapat nomor.
Nomor saya dari mana ya, Bu?
Kebetulan saya tahu nomor Pak Nino dari babysitternya Reina.
Katanya kenal dengan temannya Pak Nino.
Ini pasti Mirna yang tanya ke Andin.
Alhamdulillah kabar kami berdua baik.
Syukur alhamdulillah kalau gitu, Bu.
Saya sebagai omanya Rena mengucapkan banyak terima kasih.
Thank you very much karena Pak Nino sudah membantu menolong Reina dari kejadian waktu itu yang ada penculik.
Saya juga waktu itu kebetulan aja lagi lewat situ.
Tapi ya alhamdulillah, yang terpenting kan renanya nggak kenapa-napa, Bu.
Oke, kalau gitu Pak Nino, kalau Pak Nino nggak keberatan, kalau ada waktu saya mau undang Pak Nino untuk mampir ke rumah at any time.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
Oh, oke oke Bu. Baik, terima kasih ya Bu.
Oke, kalau gitu once again thank you ya, Pak Nino ya.
Omanya Rena tadi telepon. Dia cuma bilang terima kasih karena aku udah nyelamatin Rena.
Aku tuh bingung deh, kenapa sih kamu bisa deket banget sama Reina?
Aku juga gak tahu.
Setiap kali ngeliat Rena, aku jadi tenang.
Aku ngerasa bahagia.
Ya udah, aku pergi dulu. Kamu tolong jaga kesehatan dan jaga kandungan kamu.
Kamu tuh bisa gak sih ubah keputusan kamu?
Aku gak mau kita kayak gini.
Aku pergi ya.
Apa mungkin karena itu Nino sengaja deketin dia supaya dapat perhatian lagi dari Mbak Andin?
Lowbat lagi.
Apa gue ke Aglonema Resident aja ya?
Mungkin gue kalau ke sana bisa dapet sesuatu.
Ini gambar siapa? Ini siapa, Encus ya ceritanya? Iya. Tapi lucu banget gambarnya. Bagus.
Oma. Kenapa sayang? Apa Rina? Oma, kita jalan-jalan. Jalan-jalan again? Mau ke mana? Mau.
Usah deh, Rena. Kita main di rumah aja sama Ances sama Oma. Gimana? Maunya pergi. Maunya pergi, udah.
Rena di rumah aja sama Oma ya, sama Encus ya. Kita gambar Encus ya, yang banyak ya di rumah.
Ya. Soalnya Ncus tuh masih agak trauma. Ncus takut nanti Rena diculik lagi. Emang belakangan ini tuh Rena.
Iya, saya juga notice sih. Mana ya? Aku jadi keingat Michelle. Apa aku ajak dia aja ya?
Untuk ketemu sama Reina. Oke deh, Reina mau jalan-jalan? Kita jalan-jalan yuk. Nanti Oma.
Mau kenalin Reina sama Tante.
Michelle. Mau nggak? Siapa, Oma? Tante Michelle anaknya temennya Oma. Orangnya cantik, baik. Kamu pasti senang sama.
Udah nikah sih?
Nikah sama siapa?
Al udah nikah belum, Tante? Al.
You know Al, gak akan pernah mau disuruh menikah.
Begitu juga sama tante. Senang sekali ngeliat kamu bisa together nantinya. Kalau Al belum nikah, kenapa dia angkat anak ya?
Tapi nggak mungkin kalau Tante Rosa itu bohong sama aku kalau Ali itu belum nikah. Terus ini cincin siapa ya? Tante Rosa? Halo Tante, ada apa Tante? Kamu sibuk nggak? Kalau kamu nggak sibuk, Tante mau ngajakin kamu ketemuan. Tante mau ngenalin sama anak angkatnya.
Mau beliin mainan buat anak angkatnya Al. Gimana, Dok? Gimana, Dok, keadaan suami saya? Pak Surya tadi kena serangan jantung, Bu. Sebaiknya untuk sementara Pak Surya harus bed rest total.
Papa, maafin aku karena aku udah menggadaikan sertifikat rumah tanpa izin dari kamu.
Maafin aku, Pak.
Aku percaya penuh sama kamu.
Tapi kamu malah menyalahgunakan kepercayaan yang aku kasih sama kamu.
Aku ngakuin aku udah menyalahgunakan kepercayaan dari kamu.
Aku benar-benar minta maaf, Papa.
Aku juga berusaha cari uang.
Aku bukannya diam.
Aku berusaha cari uang untuk kita.
Untuk kita makan.
Kita punya tabungan.

Tapi kamu malah menginvestasikan apa yang kita punya.
Tanpa tanya sama aku.
Aku selalu bilang sabar.
Lagi mau kasih banyak, akan kita dapat banyak. Tapi kalau Allah lagi kasih sedikit, kita bersyukur.
Kita lihat ke dalam diri kita.
Rezeki itu bukan hanya uang, tapi juga kesehatan.
Keluarga yang tentram, bahagia.